Begitu, tidak mengganggu PDI Perjuangan waktu menjadi presiden sampai sekarang, saya menghormati. Nah, itu modal yang penting menurut saya. Sudah cair, kita sudah saling berkomunikasi, Mbak Puan berkomunikasi dengan Mas AHY, bahkan pertemuan yang diadakan di Gelora Bung Karno itu mendapat respon sangat positif dari masyarakat Indonesia.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan kita akan langsung ke Pak Herman lagi ya.
Pak Herman, kabarnya memang Demokrat tidak memaksakan Mas AHY sebagai cawapres.
Kan Anda katakan juga ya.
Baik itu ke Mas Ganjar ataupun ke.
Pak Prabowo. Pertanyaannya terus kemudian apa yang diinginkan Demokrat?
Jangan-jangan posisi Menhan, Menteri Pertahanan.
Saya kira tujuan Demokrat tidak ke sana ya.
jadi kalau ditawarin posisi menhan nggak mau
Lebih mendalami dan mengkaji mana yang tentu akan lebih memberikan kontribusi kepada rakyat.
Kan Demokrat memiliki tagline perubahan dan perbaikan untuk Indonesia lebih baik.
Bahkan kami sudah memiliki 14 program perubahan.
Tentu dengan tidak melupakan ataupun tidak meninggalkan legacy yang baik yang itu harus dilanjutkan.
Dan konteks inilah yang pada akhirnya juga menjadi parameter untuk memilih koalisi mana yang tentu bisa memberikan kontribusi nyata kepada rakyat.
Jadi kalau ditawarin posisi Menhan oleh koalisinya Mas Ganjar, PDI Perjuangan ditolak?
Berpikir. Masa nggak tertarik?
Begini, berpikir ketua umum lebih realistis.
Apa pun yang tentu itu menjadi tawaran dari calon koalisi, ya terima kasih.
Toh kami kan memang tidak bisa mendobrak pintu.
Kami kan ada di luar.
Kami ada dua pintu nih.
Kami di luar, masa mendobrak pintu.
Dan kemudian nodong saya minta ini kan tidak bisa begitu.
Sedangkan di dalam kamar kan sudah ada penghuni.
Di dalam kamar sudah ada orang yang sedang berdiskusi.
Bagaimana untuk bisa menuju kemenangannya.
Dan tentu sudah ada komitmen komitmennya.
Kami masih ada di luar gitu.
Nah, oleh karenanya mana yang membuka pintu?
Kemudian silahkan masuk mau minum kopi atau minum teh.
Ketika kemudian dipersilahkan masuk dan lain sebagainya, baru kita bisa bicara.
Pintu mana yang tentu akan dibuka dan mempersilahkan untuk kita juga bisa sama sama ikut berdiskusi di dalam itu.
Baik, saya akan putarkan ya.
Ini pernyataan dari Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Berikut ini kita dengarkan sama-sama.
Kita juga tahu seorang menteri sekarang ini, menteri masih aktif dari Kabinet Kerja pimpinan Presiden Jokowi.
Secara intensif melakukan lobby, termasuk kepada Partai Demokrat.
Dengan menawarkan, mengajak membentuk koalisi yang baru.
Koalisi Demokrat, PKS, dan P3.
Mas Awi, ini yang dimaksud oleh Pak SBY, menteri aktif di Koalisi Indonesia Maju itu maksudnya Ketua Bapilu P3 Mas Sandiaga Uno.
Bisa didengarkan lebih jelas lagi beliau menyebut Kabinet Indonesia Kerja.
Ini beliau lupa.
maksudnya menteri aktif ini
Yang saya tangkap Kabinet Indonesia Kerja itu 2014.
Tapi soal itu kesampingkanlah.
Kemudian ada lobby lobby komunikasi politik.
Itu hal yang biasa sebelum terdaftar di KPU. Gitu.
Namanya komunikasi politik itu sesuatu yang diperbolehkan toh.
Jangankan kita yang masih lama, wong sehari aja bisa berubah.
Tapi sekali lagi konteksnya untuk bisa bersama sama mengajak ke koalisi yang besar.
Tapi Mas Awi, apakah kemudian manuvernya Sandiaga Uno mengajak Demokrat dan juga PKB dan juga PKS untuk bergabung?
Itu adalah karena melihat peluangnya Mas Sandiaga Uno ini sudah tertutup sebagai cawapresnya Mas Ganjar.
Nggak ada hubungannya. Gitu.
Membangun poros baru bukan?
Ya, itu sesuatu yang apa ya, sebagai sebuah ide-ide di luar keputusan resmi.
Keputusan resmi P3 rapimnasnya dua kali.
Pertama Rapimnas 5 memutuskan Ganjar.
Dan kita koalisi dengan PDI.
Rapimnas 6 nya merekomendasikan Sandi sebagai bacawa presnya Pak Ganjar.
Dan sampai sekarang itu tidak berubah hasil rapimnas itu.
Jadi kalaupun ada ide-ide di luar itu, di luar keputusan Rapimnas.
Ya kami menganggapnya itu ide ide biasa saja.
Dan ya siapa pun bisa, tetapi kita semua patuh kepada putusan Rapimnas.
Tapi sebetulnya peluangnya Mas Sandiaga Uno sebagai cawapresnya Mas Ganjar.
Itu seperti apa sih sekarang?
Kalau melihat hasil survei yang ditayangkan CNN tadi, peluangnya masih sangat besar.
Pak Sandi selalu menempati nomor urut 1 atau 2 untuk posisi bacawa pres.
Apalagi disandingkan itu selalu menempati urutan pertama Ganjar Sandi dibandingkan.
Dan salah satu menjadi pertimbangan dalam memutuskan calon wakil presiden.
Yang akan dibahas oleh para ketua umum partai.
Namun demikian kita tidak mendahului. Yang terpenting bagi P3 hari ini adalah.
Bagaimana penugasan dari Rapimnas itu kita laksanakan sebaik mungkin.
Yang penting kita itu wajibnya berikhtiar gitu.
Dan berkomunikasi politik dengan PDI Perjuangan dan juga teman teman koalisi di Hanura dan Perindo.
Termasuk pada pertemuan ketum, para ketum terakhir, ya Pak Mardiono menyampaikan kembali hasil Rapimnas itu.
Namun demikian belum ada keputusan.
Toh itu masih ada waktu satu bulan lebih menuju pendaftaran calon presiden dan calon wakil presiden.
Apalagi kalau dimajukan mungkin lebih cepat lagi gitu.
Tapi kan kita berpatokan pada PKPU yang hari ini bahwa pendaftaran itu masih terakhir di 19 Oktober 2000.
Tapi dengan bertengger di puncak survei itu tidak membuat posisinya Mas Sandiaga Uno.
Karena informasi yang kami dengar sebetulnya Ibu Megawati Soekarno Putri sudah menolak namanya Mas Sandiaga Uno sebagai cawapresnya Mas Ganjar.
Semuanya tidak ada yang aman.
Siapa coba menjamin yang aman? Gak ada.
Namanya aja politik gitu kan.
P3 masih yakin ya peluangnya Sandi?
Uang orang yang sudah tinggal 100 meter dari deklarasi bisa berubah.
Yang menjamin aman siapa? Nggak ada.
di politik itu gak ada yang aman
Kecuali sudah diteken di atas kertas, hitam di atas putih, didaftarkan ke KPU, itu baru dikatakan aman.
Sampai hari ini kami memiliki komitmen dan.
Yang kuat memperjuangkan Pak Sandi untuk sebagai bakal cawapresnya Pak Ganjar.
Tentu sesuai dengan janji teman teman PDIP dan juga Bu Megawati bahwa ini akan dibicarakan bersama sama.
Pengambilan keputusan pun disampaikan bersama sama, tidak sepihak.
Kalaupun nanti ada keputusan seperti apa, kalau disampaikan bersama sama itu kan lebih indah.
Tidak ada nanti misalkan ada yang marah, ada yang keluar koalisi, terus ada yang ngambek gitu kan.
Kita tidak menginginkan seperti itu.
Jadi P3 tidak berharap bernasib sama seperti Demokrat di koalisi perubahan.
Ketika kemudian itu kan tadi yang dibilang Bang Panda, Opung Panda bilang.
Jadi kalau misalnya Bu Mega dan Mas Ganjar dengan Pak Jokowi sudah memutuskan ini koalisi harus terima.
Nama cawapresnya Mas Ganjar, P3, Perindo, Hanura harus terima, itu gimana?
Dan itu tidak pernah terjadi di hari ini di koalisi kami.
P3 meyakini itu tidak akan
Tidak pernah.
Kita duduk bersama, contoh dalam penentuan ketua tim kemarin itu dibicarakan bersama.
Tidak ujuk ujuk harus Arsjad Rasjid, tidak.
Semuanya dibicarakan bersama.
Kan esensi dari kerjasama politik begitu.
Bukan misalkan tiba tiba membuat keputusan yang sepihak.
Kita tidak pernah seperti itu.
Jadi P3 meyakini bahwa tidak akan di fait accompli, disodori soal nama cawapres yang sudah terpilih gitu.
Ya, berdasarkan pengalaman seperti itu.
Oke, saya mau ke Opung.
Opung, melihat peluangnya Sandiaga Uno sebagai cawapresnya Ganjar, apakah betul rumor yang beredar namanya sudah ditolak sebetulnya?
Jadi apa pun pertanyaanmu.
Apa pun keinginan tahuanmu.
Melihat situasi ini terus terang tidak ada orang bisa menduga apa yang terjadi.
Apa yang terjadi dengan koalisi perubahan itu?
Apa yang terjadi dengan koalisi Indonesia Maju.
Dengan kepemimpinan Prabowo yang begitu apa.
Lari gitu loh.
Ini di luar dugaan, di luar buku.
Jadi udah makin susah jawab pertanyaanmu gitu loh.
Tapi kalau Opung mengenal sosoknya Bu Mega selama bertahun-tahun yang biasanya memilih sosok pasangan yang berlatar belakang religius.
Kemudian dari kalangan NU, mungkin nggak itu peluangnya Sandiaga Uno masih terbuka sebagai cawapresnya?
Saya nggak mau menyebut nama ini.
Dari pengalaman karena mekanisme dengan koalisi-koalisi pimpinan ketua umum partai-partai yang bergabung.
Itu kemudian disaring bagaimanapun Megawati, Jokowi, dan user pemakai Ganjar itu pengambilan keputusan puncak di atas.
Oke, jadi Bu Mega, Pak Jokowi dan Mas Ganjar yang memutuskan.
Jadi ketum-ketum partai lain?
Dengan ketum-ketum tadi, mereka bekerja berdasarkan referensi ketum-ketum dong. Orang.
Tim aja dibicarain, ini pun dibicarain gitu.
Itu.
Itu yang.
Jadi peluangnya Sandi masih terbuka menurut Opung?
Apa ya, tergantung Sandi.
Maksudnya gimana tuh tergantung sandi?
Ya tergantung Sandi dong, bagaimana dia punya ini. Ya kan?
Tergantung Sandi punya apa?
Mana bisa kita mengatasnamakan dia.
Jadi peluangnya masih ada nggak nih, Bung?
Kalau menurut P3 mereka masih yakin.
Kalau dari Opung yang mengenal ibu bertahun-tahun bagaimana?
Ibu itu tentu tetap dan sudah ditunjukkan dia sangat melakukan satu keputusan dengan penuh kehati-hatian.
Ya kan, kita lihat aja perkembangan, dia perlu kehati-hatian.
Manuver Sandiaga Uno yang melobi Demokrat dan juga PKS membentuk poros baru itu apakah menjadi pertimbangan tersendiri bagi Bu Mega?
Tidak, setahu aku ya sama seperti yang dikatakan tadi, P3 bergabung dengan

saya tidak tahu apa yang akan terjadi

Betul betul dalam satu diskusi dan kemudian keyakinan yang sudah menjadi pegangan.
Tidak ada 1 milimeter pun keraguan untuk itu.
Karena semua dibicarakan, semua dibahas.
Tidak ada tiba-tiba ditinggalkan.
Gitu loh. Itu harapannya Opung tuh.
Loh enggak, kenyataannya. Apa?
Harapannya Opung tidak ada yang ditinggalkan.
Saya mau tunjukkan ya gambar berikut ini, saya ingin Opung menanggapi.
Kita lihat bersama.
gambar dari instagramnya mas ganjar pranowo
Ganjar Pranowo, kita tunjukkan.
Nah, ini Opung, coba lihat sebelah kanan.
Ini mesra sekali nih pertemuan sore hari antara Mas Ganjar Pranowo dengan Pak Mahfud MD.
Statementnya apa? Ngopi bareng beliau bikin sore makin asyik.
Terima kasih ya Prof Mahfud MD.
Di antara semua kandidat cawapres yang diposting di Instagram pribadinya Mas Ganjar Pranowo hanya Prof Mahfud MD.
Di antara semua kandidat cawapresnya Mas Ganjar, ini apa nih maksudnya, Pung?
Bukan, sebelumnya ada juga Ganjar dengan Caimin.
Iya, tapi kan Cak Imin bukan.
oh bawa burung
jadi ini bawa burung
Iya, bawa buku.
Tapi kan Cak Imin nggak masuk kandidat cawapresnya Ganjar.
Ini di antara Erick Thohir, Sandiaga Uno, Ridwan Kamil, Mahfud MD, Khofifah, Andika yang diposting.
Cuma Pak Mahfud MD ini artinya apa menurut Opung?
Ini kode bahwa Mas Ganjar sedang ke Pak Mahfud untuk dipilih sebagai cawapres?
Ya kalau kita juga gembira kalau dengan Mahfud pun kita senang.
Tapi jangan referensinya foto gitu loh.
Nggak jaminan itu.
Jadi ini apa? Ini cuma testing water?
Cuma ngetes aja.
Jadi belum serius mengarah ke Mahfud MD? Apanya?
Ya tanyalah mereka.
Tapi Mahfud MD menjawab kebutuhannya Ganjar Pranowo nggak?
Kalau dari segi kualitas, kredibilitas,
Mahfud memenuhi persyaratan persyaratan itu.
Dulu kan dia disabet dulu.
Sewaktu dia dicalonkan jadi wapres.
Ya kan, kemudian.
Kalau dari pengakuannya kemudian Muhaimin mengatakan dia bukan NU.
Golkar mengatakan dialah dulu yang ikut mendeklarasikan bubarkan Golkar.
Nah, sekarang kan nggak laku yang begitu-begituan.
Oke, jadi peluangnya besar dong.
Lebih menjawab kebutuhannya Mas Ganjar siapa? Sandiaga Uno atau Mahfud MD?
Ya yang tahu Ganjar dong, bukan.
Kalau menurut Opung gimana?
Nggak ngerti, nggak nyampe pengetahuanku ke situ.
Oke, Opung nggak mau jawab nih. Opung nggak mau jawab.
opung gak mau jawab
gak nyampe pengetahuannya
Ya nyampe lah, politisi senior masa nggak nyampe ini.
Saya mau putarkan nih pernyataannya Mas Hasto berikut ini.
Kita dengarkan sama-sama.
Kalau tadi menurut Opung, Mahfud MD memenuhi kualifikasi untuk menjawab kebutuhannya Ganjar.
Yang berikut ini menjawab juga nggak kebutuhannya Mas Ganjar? Kita dengarkan.
Tapi beberapa kan saya mengambilkan buku dan kemudian ada beberapa yang saya ikut, ada beberapa yang saya tidak ikut.
Tetapi secara garis besar itu membahas tentang bagaimana benang merah perjuangan dari Bung Karno.
Tidak hanya di Indonesia, tetapi juga di dunia internasional.
Karena Pak Ridwan Kamil juga menjadi bagian dari arsitek yang ikut bersama-sama menginisiasi pembangunan monumen Bung Karno.
Di Aljazair ya, bersama dengan Delorosa.
Opung, selain namanya Pak Mahfud MD, ada namanya Ridwan Kamil juga, mantan Gubernur Jawa Barat yang menguat sebagai cawapresnya Mas Ganjar.
Bahkan sudah ada pertemuan empat mata antara Bu Megawati dengan Kang Emil.
Nah, Kang Emil gimana peluangnya sebagai cawapresnya Ganjar?
Ini terus terang di samping menggembirakan, menimbulkan kecemburuan.
Oh, kayaknya daya tarik Ganjar ini kuat sekali gitu loh.
Iya, itu.
Tinggal Mas Ganjar sama Pak Prabowo yang belum nemu pasangannya. Yang satunya kan udah.
Yang mau dengan dia itu juga seksi-seksi juga gitu loh, menarik juga.
Jadi ini peluangnya RK gimana? Peluangnya Ridwan.
Ya termasuk itulah artinya ini dengan peristiwa ini ratingnya dia makin naik ini Ganjar.
Jadi peluangnya Ridwan Kamil dengan Mahfud MD sama kuatnya nggak?
Untuk menjadi cawapresnya Mas Ganjar?
Aku tidak dalam kapasitas.
Enggak, peluangnya sama-sama kuat nggak?
Ya kalau peluang ya sama-sama lah.
Memenuhi kebutuhannya Mas Ganjar nggak Ridwan Kamil, terutama di Jawa Barat, di daerah-daerah kantong.
Ridwan Kamil, terus siapa lagi, Sandiaga Uno, kemudian Mahfud. Ada berapa itu yang punya ini?
Kan menarik gitu loh.
Jadi memenuhi kriteria nggak? Memenuhi kebutuhan nggak?
Ya aku nggak tahu kriterianya yang bikin siapa.
Menurut Opung.
Opung takut salah jawab nih kayaknya. Ini saya mau ke Mas Hasan dulu.
Dari tadi Opung udah nunjuk nih, Mas Hasan, Mas Hasan.
Mas Hasan. Mas Hasan, saya ingin tanya ya, peluangnya ini antara Mahfud MD, Ridwan Kamil, Sandiaga Uno, ini kencang sekali loh beredar.
Bahwa namanya sebetulnya sudah ditolak.
Tapi kan sekali lagi permainan akhir kan kita nggak tahu ya di menit-menit akhir.
Kalau hanya memperlihatkan apa ya kombinasi elektoral, ya Sandiaga Uno pilihan terbaik.
Karena begitu disimulasikan yang paling tinggi memberikan, bukan paling tinggi, tapi yang paling bagus dalam simulasi itu adalah Sandiaga Uno sebagai pasangannya Ganjar.
Tapi kan mungkin apa ya, saya tidak tahu kan Mas Sandi itu kan representasi dari.
Apakah hari ini misalnya dengan size partai yang agak jomplang, mohon maaf.
Itu porsi wakil akan diberikan ke P3 atau tidak?
Jadi buat saya itu juga pasti akan jadi.
Apalagi kalau Demokrat bisa masuk, apakah P3 masih punya privilege itu untuk mendapatkan wakil?
Itu kan menurut saya pertimbangan politiknya jadi.

Misalnya yang dijadikan pendekatan adalah wilayah.
Mungkin secara survei dia bukan yang paling tinggi.
Tapi pendekatannya adalah pendekatan wilayah.
Misalnya kalau misalnya orang ini punya basis yang agak bulat di daerah tertentu misalnya.
Maka dia bisa dijadikan calon wakil potensial.
kelemahannya mas ganjar kan di
misalnya jawa barat
Barat.
Maka Ridwan Kamil bisa dijadikan pilihan.
Atau misalnya yang jadi kekhawatiran adalah, wah kita nggak bisa nih, kan kita ini nasionalis nih.
Dan sebagian besar juga menganggapnya abangan. Kita.
Yang Islami nih.
Yang religius lah.
Perwakilan kelompok-kelompok hijau lah.
Ya bisa jadi Mahfud MD kemudian jadi pertimbangan.
Apalagi Mahfud MD levelnya Menko.
Jadi ketika running kabinet nanti nggak terlalu punya problem karena wakilnya adalah orang yang pernah menjabat sebagai Menko.
Nah, pertimbangan pertimbangan ini yang menurut saya pasti masih dimasak nih.
Cuma kalau saya berkeyakinan sesuai dengan tipikal tipikal yang disampaikan gitu ya.
Kalau kita melihat historinya kan dulu pasangan dengan Hamzahas.
Hanya sekali yang nasionalis Prabowo.
Kemudian Pak Jokowi dengan Pak JK.
Kemudian dengan Kiai Maruf Amin.
Secara statistik lebih besar peluang Mahfud.
Iya, dan katanya udah mengarah ke situ.
Ya, tapi sekali lagi di ujung permainan ini Mas Awi langsung sedih.
Lebih besar peluang Mahfud MD gitu.
mungkin pak mahfud md bisa di p tiga kan
Itu bisa nggak itu peluang?
Jadi begini, P3 itu biasa konsisten terhadap keputusan.
Kalau tadi sebenarnya sudah dijawab sendiri oleh Hasan gitu kan. Keraguan.
Keraguannya dijawab sendiri.
Misalkan bagaimana Pak Ganjar membutuhkan sisi yang hijau.
Yang hijaunya di P3.
Kalau tadi soal elektoral masalah kursi.
Memang nggak imbang kalau dari sisi jumlah.
Ibarat botol ini ketemu tutupnya.
Tutup botol yang kecil tapi penting gitu.
Mana ada tutup botol nggak penting itu.
Kecil, tapi kalau hilang botol bisa tumpah itu barang gitu kan.
Bisa diikat pakai plastik.
Masih nyari plastiknya masih susah.
Nyari plastiknya masih susah.
Itu ketemu nasionalis nasionalis gitu.
Maka kemudian kita berbicara sekarang tadi P3 termasuk partai yang paling awal.
Kalau dalam sejarah Islam itu namanya As-Sabiqunal Awal.
Sahabat yang pertama kali mendampingi gitu.
Itu kita lihat kalkulasi kesejarahan PDI dengan P3 itu panjang.
Tidak hanya Mega Hamzah, sebelumnya di Orde Baru ada Mega Bintang.
Dan Pak Ganjar sendiri di Jawa Tengah itu dilengkapi oleh.
Kalau enggak waktu itu agak goyang juga.
Situasi di 2018 itu di Pilkada Jawa Tengah. Gitu.
Poinnya kesejarahan kerjasama politik antara PDI dan P3 itu saling melengkapi.
Dan ini kenapa kemudian ini selalu bersama.
Karena memang warnanya jelas beda gitu.
Coba ini saya dengan Sandi ya.
Merah sama hijau kan jelas perbedaannya gitu.
Harapannya tetap Bang Sandi.
Keputusan P3 begitu.
Tapi kalau tadi mengarah ke Pak Mahfud, P3?
Ya, kita belum mengandai-andai.
Karena kita masih berpegang pada keputusan Rapimnas.
Karena tadi Mas Hasan udah bicara ya soal nasionalis religius ini belakangan.
Saya harus bahas ini ya.
Karena ini ramai sekali di media sosial.
Belakangan Mas Ganjar disorot karena tampil di azan sebuah TV nasional.
Dan sorotannya itu karena Mas Ganjar diduga melakukan politik identitas dengan tampil di azan TV nasional itu.
Apakah kemudian
Cawapres berlatar belakang religius mampu menghalau tudingan bermain politik identitas itu, Mas Hasan?
Tapi kita tuh terlalu sering sapu rata soal, sapu bersih soal politik identitas.
Bukan berarti orang nggak boleh pakai kerudung.
Bukan berarti orang nggak boleh pakai peci, pakai baju koko dan segala macam.
Bukan berarti orang nggak boleh naik haji.
Tapi kalau sekedar afirmasi, misalnya saya NU.
Kemudian saya bilang, wahai warga NU, pilih saya dong karena saya NU.
No problem itu sebenarnya.
Atau misalnya orang Sunda, ini ada wakil dari Sunda nih.
Pilih dong wakil yang kapan lagi ini wakil dari Jawa Barat misalnya.
Itu afirmasi itu nggak masalah.
Yang politik identitas itu sebenarnya ketika kita menganggap orang itu tidak layak menjadi pemimpin karena identitasnya.
Biasanya itu yang minority minority.
Misalnya karena etnis, atau karena gender, atau karena agama. Jadi ketika kita menganggap orang lain tidak layak menjadi.
Pemimpin karena identitasnya itu baru politik identitas.
Jadi kalau menurut saya dia mau azan 5 kali sehari itu no problem.
Walaupun orang tentu bertanya, kok baru nongol di azan itu pas mau pilpres, kemarin-kemarin ke mana, bisa saja pertanyaan gitu.
Tapi menurut saya.
Momentum ya yang dipertanyakan.
Kalau saya jawabnya ya karena mau pilpres makanya dia ada di azan.
Tapi kan Mas Hasan, kalau kita lihat tingkat keterpilihannya Mas Ganjar di pemilih NU itu yang paling tinggi loh dibandingin Pak Prabowo.
jadi kalau saya lihat itu
Kenapa masih butuh
Afirmasi dari basis.
Islam dan juga kalangan NU? Mungkin.
Kan cara pandang nih, kekhawatiran yang paling mendalam apa? Karena mungkin PDIP dianggap abang.
Maka kekhawatiran paling dalam mereka adalah soal.
Religiusitas gitu. Bisa.

Ya mungkin saja bukan dari P3, tapi P3-nya akan dipertahankan.
Gitu loh. Karena butuh itu, simbol itu. Butuh.
Gulanya masih belum digiling, jadi belum bisa ditawarkan.
Ya, Mas Awi, tapi kenapa kemudian sepenting itu bagi Mas Ganjar untuk mendapatkan afirmasi dari basis Islam dan juga pemilih NU?
Kan sudah ada P3 di situ. Angkanya juga tinggi kok di pemilih NU.
Ini pemilihan calon presiden, bukan pemilihan partai.
Meskipun labelnya ada P3 di situ, kalau tidak diwakili oleh orang P3 itu dikhawatirkan masih agak kurang.
Kembali ke soal adzan itu sebenarnya nggak ada yang salah.
Mas Ganjar Islam, mau sholat, wudhu, terus disorot oleh TV, itu haknya redaksi.
Kalau mau komplain ya tanya ke redaksinya, kenapa nayangin itu sekarang kan begitu.
Jadi sama sekali tidak ada kaitannya politik identitas.
Nah, sekali lagi apa yang dilakukan dalam simulasi terkait dengan pasangan capres.
Itu selalu jadi ukuran.
Karena kan angkanya selalu berubah, angkanya selalu bergerak sesuai dengan dinamika perkembangan sosial di masyarakat.
Nah, meskipun Mas Ganjar sudah memiliki label yang kuat di pemilih NU.
Karena mertuanya itu mantan ketua PCNU Purbalingga, mantan ketua P3.
Sekarang iparnya anggota DPRD dari P3.
Tetapi karena beliau berangkatnya dari partai PDIP yang notabene nasionalis.
Nuansa nasionalisnya Mas Ganjar itu cukup dominan.
Sehingga perlu dilapisi oleh nuansa yang religius.
Dalam sejarah keindonesiaan, kerjasama antara nasionalis dan religius.
Nasional Islam, ya memang itulah sejarah perjalanan bangsa ini.
Jadi dengan konsep nasionalis religius itu akan tetap dipertahankan ya, Opung ya?
Ada satu catatan Sandiaga Uno waktu jadi wakilnya Anies, gubernur.
Mereka mentolerir juga politik identitas.
Dan waktu dia dengan juga Prabowo, faktor ini berpengaruh.
Menentukan dia dipakai apa tidak.
Sama dipilih atau tidak.
Tapi benar kayaknya, Bung.
Jadi faktor itu juga nih, faktor pernah memakai politik identitas membuat nilainya Mas Sandi berkurang.
Faktor pernah melakukan politik identitas membuat nilainya Sandiaga Uno berkurang.
Ya nggak tahu lah orang ambil kesimpulan lah.
Pokoknya pernah terlibat urusan itu.
Itu menjadi bahan pertimbangan lah. Iya.
Tapi enggak juga kan. Karena.
Itu ada di buku catatannya Opung ya.
Berapa ini?
Loh enggak, ini aku godain.
Jangan lugu-lugu begitu aja.
Ini juga menjadi bahan pembicaraan juga.
Oke, di internal.
Jadi faktor soal memasangkan pasangan nasionalis dan juga.
Sama dengan dia katakan SBY.
Ada menteri yang sampai turun tangan dan segala macam.
Dan itu kan kemudian mau memojokkan Jokowi kan.
Jokowi nugasi menterinya.
Ya kayak gitu-gitu loh.
Saya kira nasi sedikit ya. Bukan.
Bukan waktu ngomong itu kan ngomong ada menteri itu.
Yang tadi dia koreksi di kabinet kerja apa di kabinet.
Enggak, ini maksudnya Pak SBY di kabinetnya Pak Jokowi yang sekarang.
Maksudnya Pak Sandiaga.
Itu kan berarti mau memojokkan Jokowi.
Gitu loh. Tapi sekarang udah menjadi tidak masalah itu karena sekarang udah lagi berbaikan dengan Demokrat.
Jadi memang ada tawaran ya dari utusannya Mas Sandiaga Uno untuk membangun poros baru Demokrat, PKS dan juga P3.
Setiap pernyataannya Pak SBY itu pasti terkonfirmasi.
Pasti berdasarkan informasi informasi yang valid.
Dan tentu ini di cross check gitu ya.
Dan memang bukan hanya informasi dari satu dua orang.
Sehingga tadi saya khawatir bahwa ini menjadi hoax dan lain sebagainya.
Ini adalah fakta yang tentu diungkapkan ke publik.
Bahwa memang masih tidak menutup kemungkinan ada yang berkeinginan untuk membentuk poros baru.
Ya, berarti ada tawaran nggak itu?
Dari Pak Sandiaga Uno.
Maksudnya menterinya itu Pak Sandiaga Uno.
Kalau Pak SBY menyampaikan itu ke publik.
Ya, menterinya maksudnya Pak Sandiaga Uno.
Konfirmasi dan tentu sudah disebutkan dan sangat jelas gitu.
Tidak langsung.
Tidak langsung menyampaikan seorang menteri itu.
Tetapi timnya ini sangat sangat agresif.
Kemudian untuk mengajak dan bahkan bisa menarik partai lainnya.
Pd menarik PKS gitu maksudnya bergabung dengan Demokrat.
Begitulah gitu ya.
Dan oleh karenanya menurut saya ya tadi apa yang disampaikan oleh Ustadz Awi.
Tentu kemungkinan kemungkinan itu masih ada gitu.
Tetapi lagi lagi bagi Demokrat pilihan yang sudah pasti adalah dua pintu ini.
Oke, kita nanti tunggu kebesaran nantinya Pak SBY seperti apa.
Bergabung ke Ganjar atau ke Prabowo.
Nanti setelah ini kita akan tanya teman-teman mahasiswa tanggapannya seperti apa ya.
Soal koalisinya Ganjar dan juga perburuan cawapres.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.